Kalau kita mau keluar dari sini.
Kita belaga jadi security lagi patroli.
Lo yang jatuhin tadi.
Kita nggak bisa gini terus.
Yang ada kita bakalan ketahuan.
Aha.
Kalian ngapain di sini? Ngapain kalian mau masuk ke dalam? Kalian mau mencuri ya? Enggak.
Enggak, enggak. Kalian nggak boleh masuk ke dalam tanpa izin security. Ini pos security. Seenak aja.
Kalian masuk tanpa seizin? Pak, Pak, Pak, sabar, Pak. Sabar, sabar. Mau ngapain kalian masuk? Dilarang siapa pun yang masuk ke
Ruang security. Nggak boleh, kalian mau mencuri ya? Maaf, maaf, maaf. Saya kira orang yang saya cari masuk ke ruang
Security, mohon maaf, mohon maaf. Maaf, Pak, orang yang Bapak cari tidak mungkin ada di dalam ruang security, Pak. Baik, baik.
Saya mengerti. Terima kasih ya.
Saya baru dimutasi di sini. Jadi saya belum hafal rekan-rekan saya di sini.

Kalau gitu sama dong, Pak. Kita.
Juga anggota baru di sini dan kita siap bekerja, Komandan. Saya bukan komandan.
Dasar usus goreng. Ngapain sih pakai acara bersin segala? Ih, ini juga karena kumis dari
Kemoceng yang lo bikin. Kenapa kamu mukul tangan saya? Hah? Itu komandan. Banyak ini serangga, Pak.
Berterbangan tadi, aduh. Hampir aja digigit.
Teh.
Ini ada satu lagi nih.
Nah, ini komandannya. Sudah, sana.
Kalian jaga di luar.
Jangan bersin lagi.
Ya apa alasannya gue bilang? Ya masa perlu gue jelasin di sini sih? Ya harus dijelasin lah. Nggak bisa. Ya.
Emang kita mau ke mana lagi? Stasiun? Enggak. Ya udah jelasin. Enggak, momennya nggak pas.
Tapi lo keren, terlihat gagah dengan kostum itu.
Gue hina salah, gue puji juga salah. Mau lo tuh apa sih? Gue debat sama lo, ini bisa copot tuh kan?
Lo yang aneh.
Kita cari ke mana lagi itu bocah ya?
Kalau kita mau keluar dari sini,
Tahan, jangan bersin.
Kita harus acting.
Kita belagak jadi security lagi patroli.
Jangan bersin, jangan bersin. Tiga.
Enggak, pak.
Lepasin usus goreng.
Ampun tuh bocah bener-bener ya.
Cepet banget larinya.
Emangnya benar mereka yang dicari si bos?
Siapa lagi kalau bukan dia?
Kamu sih larinya lama banget.
Kayak ondel-ondel.
Aduh, bos bisa marah nih.
Ya iyalah sakit.
Gue tanya salah.
Nggak ditanya tambah salah.
Ih, sengaja loh.
ya enggak kan gue mau ngecek doang masih sakit apa enggak
Udah gak usah sentuh-sentuh gue.
Maksud gue kan biar cepet gitu loh tadi.
Biar kita buru-buru, nggak lelet.
Cuman pelan aja gendut.
Ih, nyebelin banget sih lo.
Masih mending gue mau ikut.
Gue yang serahin lo ke mereka semua.
Nggak ada kok.
Pak, ini kita tujuannya ke mana sih, Pak?
Jalan aja dulu.
Narik-narik gue sampai kayak gitu.
Ya siapa juga yang narik lo?
Orang kita di tengah-tengah masalah yang sangat besar.
Itu kan masalah lo, bukan masalah gue.
Ya, tapi kan ada lo di situ.
Gue gak mau lo terlibat juga.
Ya kalau nggak terlibat.
Gak usah narik-narik gue.
Nggak semudah itu masalahnya, oke.
Lo aja yang memperibet semuanya.
lo yang ngeliat semuanya
Nyoba.
Ngawur.
Pak, nyalain dong, Pak, wipernya, Pak.
Maaf, Pak, wipernya juga rusak nih, Pak.
Terus gimana dong liatnya?
Nih. Usus goreng. Usus goreng.
Agak kelihatan.
Sumpah.
Op, op, pak kelebihan.
Parah banget. Sekalian beli wiper baru.
Lo sih usus goreng. Ini nih akibatnya kalau nggak pernah nurut apa kata pangeran.
Lo nyalahin gue? Ngapain gue nurut? Emang orang dari pertama juga gue gak mau ikut.
Terus maksudnya apa? Salah gue gitu?
Tuh kan, terus aja salahin gue.
Selalu kayak gitu.
Pasti hamil di luar nikah tuh.
Iya, cowoknya nggak mau tanggung jawab.
Dasar. Mau enaknya aja.
Heh, laki-laki berbaju pink. Ngomongin kita.
Bisa nggak? Jadi netizen nggak usah ngegosip.
Sorry Mas, ini merah bukan pink ya.
Pangeran malah pergi sama si cewek asongan, tau gak?
Sekarang waktunya semua orang tahu kalau bokap lo tuh koruptor.
Gue gak kebayang sih.
Lo bisa nahan malunya atau enggak ya?
eh sampe sudah tahan
Kasian banget Citra.
Gue jadi gak tega sama dia.
jadi ngetegas sama dia